Jasa penerbangan bertarif murah atau low cost carrier kembali disorot menyusul peristiwa jatuhnya pesawat Lion Air nomor penerbangan JT.
Sejumlah pihak mengaitkan peristiwa ini dengan kelalaian pemeriksaan komponen pesawat.
Nah, apa saja faktor yang harus diperhatikan oleh maskapai penerbangan dan bagaimana cara untuk menggapai keselamatan penerbangan di Indonesia?
Kita akan membahasnya dalam Insight bersama saya, Desi Anwar.
Keselamatan penerbangan di tanah air kembali menjadi sorotan.
Hari Senin pagi tanggal 29 Oktober, pesawat terbang milik maskapai Lion Air jatuh di perairan Karawang, Jawa Barat.
Kecelakaan Lion Air nomor penerbangan JT610 ini memunculkan sejumlah pertanyaan terkait kelayakan pesawat.
Karena pilot sempat meminta kembali ke Bandara Soekarno-Hatta tidak lama setelah pesawat lepas.
Sebelum terjatuh di Tanjung Karawang, pesawat Lion Air JT610 meminta untuk kembali ke Bandara Soekarno-Hatta atau return to base.
Menurut Direktur Airnav, permintaan return to base dilakukan 2 hingga 3 menit setelah take off.
Namun setelah permintaan diberikan, Airnav belum bisa menjelaskan mengapa pesawat hilang kontak 10 menit setelahnya.
Jadi setelah take off sekitar 2 sampai 3 menit, pesawat minta RTB.
RTB tugas kami adalah melayani.
Karena pilotnya minta RTB, ATC menjawab dipersilahkan.
Tidak seperti itu ya kan, jadi prosesnya akan panjang.
Nanti kan ada investigasinya, Mbak.
Investigasi berdasarkan recording, berdasarkan image radar, berdasarkan black box.
Ini semua nanti kewenangan.
KNKT untuk menjudge. Pesawat ini mengalami.
Pengamat penerbangan Alvin Lee mengatakan ada ketidakwajaran dalam penerbangan maskapai Lion Air JT610 rute Jakarta Pangkal Pinang.
Berdasarkan grafik penerbangan pesawat, ada ketidaksesuaian kecepatan dengan pergerakan naik turun pesawat ketika sedang terbang.
Saya melihat grafik kecepatan pesawat dan pergerakan naik turunnya pesawat.
Itu agak di.
Pesawat ini kecepatannya naik, tapi justru dia turun.
Kemudian ada mendaki cukup tajam, kemudian rata, kemudian turun lagi.
Ini ada apa sebetulnya?
Sebab kondisi cuaca kalau turbulensi juga nggak sampai segitunya.
Pesawat ini pilot juga sudah sempat menyatakan minta izin kembali ke bandara asal.
Pesawat Lion Air JT610 sebelumnya diketahui sempat mengalami kendala saat akan terbang dari Bali menuju Cengkareng pada Minggu malam.
Setelah melalui perbaikan, pesawat tersebut berangkat dan bermalam di Bandara Soekarno-Hatta sebelum Senin pagi berangkat menuju Pangkal Pinang.
CEO Lion Air memastikan jika teknisi dan seluruh awak pesawat sudah merilis bahwa pesawat Boeing 737 MAX 8 yang digunakan dalam penerbangan bernomor JT610 dari Cengkareng menuju Pangkal Pinang telah dinyatakan layak terbang.
Oleh teknisi yang bersertifikat.
Saya tidak mengetahui persis, tetapi sebagaimana diketahui bahwa engineer kami ada di pesawat itu terbang dan dia yang merilis pesawat itu.
Artinya dia beserta teman yang ada di ground merilis pesawat itu untuk terbang.
Itu yang kita ketahui.
Jadi kami yakin mereka sudah bekerja secara profesional.
Lion Air berjanji akan bekerja sama dengan KNKT dan pihak terkait untuk mengetahui penyebab pasti kecelakaan pesawat ini.
Sementara itu, para pengamat aviasi memiliki hipotesa mengenai penyebab jatuhnya pesawat Lion Air dan salah satunya pengamat aviasi internasional Mary Schiavo.
Selain faktor harus adanya pendalaman mengenai persoalan teknis di penerbangan sebelumnya dari Denpasar menuju Jakarta.
Menurut Mary Schiavo, investigasi juga didasari fakta dari laporan perubahan ketinggian pesawat.
The altitude gives us some really clear ideas of what was going on. First of all, the plane at this point in the flight
Should have been over 10,000 feet, and this plane only got up to about 5,000 feet, which tells us that they had a problem with power. When you cannot get

That it had a problem, was going to turn back. That suggests that it wasn't getting the power, and perhaps in turning back it lost the airflow over its wings, and that would be what's called an aerodynamic stall. But the fact that it could not climb tells us they had a problem with their engines.
Indonesia terus berupaya memulihkan citra keselamatan penerbangan yang sempat tercoreng.
Apakah prosedur keselamatan penerbangan di Indonesia selama ini sudah tepat?
Kita akan membahasnya bersama seorang pengamat aviasi, Ananta Wijaya, Managing Director dari Wikan Global Engineering.
Halo Pak Ananta, apa kabar? Senang sekali bertemu Anda.
Dan sekarang memang banyak sekali ya kita memanggil para pengamat aviasi karena ya kecelakaan yang baru-baru ini dari Lion Air JT610.
Dan ini mungkin saya rasa Pak Ananta juga sangat tepat karena cukup lama bekerja di Garuda Maintenance Facility.
Dan juga sebagai engineer ya di Kuwait ya Pak.
Nah, kalau kita ingat ya, 2007 itu seluruh maskapai penerbangan di Indonesia itu di-ban dari kawasan Uni Eropa.
Ini kan istilahnya nggak bagus ya buat image Indonesia.
Apalagi ya dianggap kita kelas dua lah, tidak layak untuk mengangkut para penumpang internasional dalam 10 tahun ini.
Sekarang kita semua maskapainya sebenarnya sudah dinyatakan layak.
Tapi Pak Nanta sendiri ini bagaimana melihat?
Apakah ini sudah direspons dengan baik oleh maskapai maskapai di Indonesia terhadap masalah keselamatan?
Yang memang seharusnya kita sudah terus menerus tingkatkan lebih baik.
Ya, mungkin sebelumnya saya turut mengucapkan berduka cita dulu.
Kepada para korban, semoga keluarga ditinggalkan juga diberi ketabahan.
Menurut saya sih akhir-akhir ini kegiatan awareness tentang safety sih sudah cukup bagus ya.
Artinya karena kita waktu dicabut dari EU ban pun itu sejumlah.
Sejumlah audit dan juga presentasi harus kita lakukan.
Itu yang setahu saya kita harus siapkan.
Mungkin permasalahan kita adalah lebih kepada konsistensi dalam aplikasi.
Kalau secara regulasi, saya pikir regulasi ini sudah sama kuat dengan regulasi yang ada di Amerika.
Dan ini regulasinya sudah sesuai dengan standar internasional.
Sudah bisa kita samakan dengan FAA atau juga dengan EASA ya kalau di Eropa.
Tinggal mungkin konsistensi kita dalam memonitor aplikasinya ini.
Karena maintenance atau perawatan itu bukan pekerjaan yang sederhana.
Yang butuh sekali disiplin, kerajinan, dan juga kejujuran jelas dalam melaporkan segala macam.
Iya, dan monitoring juga yang jelas dan juga tentu saja SDM-nya yang tersedia untuk itu.
Nah, kembali ke ini kan di Indonesia ini kita banyak sekali ya maskapai.
Ada yang istilahnya yang full service.
Tapi ada juga banyak yang namanya low budget atau yang harganya jauh lebih murah istilahnya.
Apakah dalam safety ini tercerminkan pada kira kira jenis maskapai?
Ini dari segi budgetnya atau dana yang dialokasikan misalnya untuk safety dan maintenance itu ada perbedaan?
Tidak, harusnya tidak.
Karena kalau kita harus memenuhi peraturan keselamatan, berarti kita harus membangun sistem di dalam.
Itu dengan segala seperangkatnya yang membutuhkan jelas membutuhkan suatu biaya.
Dan biaya itu tidak akan bisa ditawar.
Karena kalau biaya itu ditawar pasti ada kegiatan maintenance atau perawatan yang akan dikorbankan.
Bagi saya seharusnya sama.
Mungkin tinggal tadi.
Kalau orang bilang bicara yang ini akan lebih untung.
Atau tidak.
Yang satu mungkin strateginya di profit marginnya.
Yang satu lagi strateginya adalah di volume.
Jadi harusnya tidak dengan inilah.
Dari segi safety-nya itu berapa persen dari segi dana operasional yang dimiliki sebuah perusahaan yang khusus untuk safety issues?
Sebenarnya kalau safety issues bisa tidak terbatas.
Kalau kita comply dengan segala regulasi, orang akan mengatakan sebenarnya itu kita sudah memenuhi namanya acceptable safety level.
Tapi kalau kita bisa melebihi itu, kita akan masuk ke affordable safety level.
Di mana kegiatan safety-nya harus lebih banyak, lebih meningkat.
Mungkin trainingnya akan lebih sering.
Fasilitas akan lebih sering diperbarui.
Nah, itu dia.
Apakah ada perbedaan dari misalnya ada maskapai yang konsisten track recordnya kan bagus.
Misalnya ini kita bisa lihat di dunia seperti misalnya Qantas ya.
Atau yang airline airline yang istilahnya brand name nya itu sudah terpercaya.
Apakah ini ada kaitannya dengan seberapa serius mereka mengelola safety issue-nya itu sendiri?
Training yang diberikan.
Yang jelas gini, peraturan sudah menjamin kalau kita bisa mengcomply berarti safety levelnya sudah sama.
Minimum standard level sudah tercapai gitu ya.
Jadi harusnya tidak ada airline yang diam-diam mengurangi jumlah training.
Mengurangi fasilitas itu tidak ada harusnya.
Tapi airline yang melebihi malah mungkin ada.
kalau bagi saya seperti itu
Tapi dari pengamatan Anda sendiri yang terjadi di Indonesia ini.
Bagaimana dari segi compliance-nya?
Regulasi ya bagus bagus saja.
tapi dari segi compliance nya antara maskapai satu dari dua
Itu yang kita harus. Antara.
Kita harus duduk bareng dengan regulator ya.
Artinya selama ini bagaimana mereka memonitor pelaksanaan maintenance di airline-airline.
Adakah indikator-indikator perawatan yang dilaporkan lalu dipublish seperti itu ya.
Itu saya terus nggak bisa jawab sekarang. Tapi
Dan ini tidak ada, kita tidak bisa akses misalnya dari segi berapa yang tidak comply atau.
Tidak, setahu saya data itu masih disimpan oleh mereka ya. Mungkin.
Saatnya juga sekarang mungkin untuk beberapa data-data seperti itu harus bisa diakses publik ya.
Mungkin juga menarik.
Nah, berkaitan dengan kecelakaan itu sendiri atau
Dan kecelakaan biasa misalnya pesawat tergelincir itu kan juga.
Atau mungkin tidak take off, tidak smooth, landing tidak smooth dan lain sebagainya.
Kalau Anda sendiri melihat itu paling sering.
Ini kan dari faktor human error misalnya.
Atau kendala teknis atau cuaca dan lain sebagainya?
Sebenarnya kalau accident itu tidak pernah dari satu cause.
Pasti ada kombinasi dari beberapa sumber ya.
Tapi memang yang paling sering mungkin kalau di Indonesia.
Itu kombinasi antara human error dengan cuaca.
Itu dulu sering sekali ya.
Pesawat tergelincir kita lihat sering.
Tapi bagi saya juga harusnya sih kemampuan teknis baik di darat maupun di udara itu yang perlu kita perhatikan.
Bahwa pengembangannya juga ke compliance.
Kedisiplinan untuk terus-menerus mengupgrade kemampuan itu loh.
Dan ini Anda sendiri melihat bahwa ya pilot secara berkala.
Mereka melakukan retraining, masuk lagi ke simulator.
Nah, ini ada ininya.
Karena kita kan misalnya ada pilot dengan memiliki jam terbang sekian.
Apakah dengan memiliki jam terbang yang lebih banyak itu bisa menjamin bahwa seorang pilot itu jauh lebih andal misalnya dalam membawa pesawatnya?
Kalau saya pribadi untuk jumlah jam terbang mungkin tidak mempengaruhi langsung.
Tapi harusnya kan pengalaman itu akan mendidik dia untuk secara airmanship akan lebih baik ya.
Tapi airmanship itu juga kadang-kadang dibentuk oleh gimana ya?
Individu karakteristik ya.
Bahwa orangnya lebih disiplin, lebih taat, lebih terbuka segala macam.
Itu akan mempengaruhi dia dalam pendidikan.
Yang jelas kalau yang saya tahu simulator itu sangat berguna.
Terutama untuk melatih hal-hal yang di luar.
Itu hanya bisa dilatih simulator, tidak mungkin dilatih.
Jadi maka saya bukan nggak heran kalau airline-airline besar tuh akan memiliki simulator sendiri.
Karena dia akan men-train banyak pilot-pilotnya di sana.
Iya, mungkin ini yang harus kita pahami ya.
Karena kita tidak paham misalnya apa apa saja checklist yang harus dilakukan.
Ini pasti kan merupakan kunci ya.
Apakah sebuah pesawat itu nanti dinyatakan layak terbang atau tidak.
Atau pilotnya juga ready atau siap dan atau masih belum. Kita istirahat sebentar, Pak.
Ananta, tapi kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Tetaplah bersama kami, Insight akan segera kembali. Ya, Anda menyaksikan Insight, kita lanjutkan perbincangan mengenai keselamatan penerbangan di Indonesia. Masih ditemani oleh pengamat aviasi Ananta Wijaya, Managing Director dari Wikan Global Engineering. Dan
Dinyatakan layak terbang, oleh sebab itu diterbangkanlah keesokan harinya. Nah, istilah ya layak terbang ini mungkin bisa lebih rinci lagi ya. Apa yang membuat suatu pesawat itu dinyatakan layak terbang?
Prosedur atau step-stepnya dalam pengecekan dan menyiapkan suatu pesawat itu sehingga.
Bisa dipakai untuk membawa.
Penumpang. Oke, mungkin cerita.
Agak panjang nih. Ya nggak apa-apa, tapi ini penting.
Untuk saya rasa untuk diketahui. Artinya pertama pesawat.
Dinyatakan layak terbang kalau dia sesuai dengan.
Type certificate desainnya. Dia dibangun.
Sesuai dengan sertifikatnya. Lalu gimana
Memaintain namanya continuing airworthiness-nya.
Ada satu dokumen yang setiap
Airline harus punya. Namanya.
Maintenance program. Dan itu harus di-approve.
Ya, dia harus di-approve oleh Departemen Perhubungan.
Di sana itu berisi.
Semua jenis cek inspeksi yang
Harus dilakukan pesawat ini.
Itu kalau dilihat itu ada berapa jumlah yang harus di?

1.500 sampai 2.000 tas.
Buku itu berisi ya. Kalau pesawat.
Yang lebih besar lagi akan lebih banyak lagi gitu.
Karena bagiannya lebih banyak. Jadi setiap kali
Dan biasanya di grouping. Jadi.
Inspeksi yang paling rendah kita namakan.
Transit check. Mungkin kalau Bu Desi pernah.
Terbang, mendarat, ada engineer yang keliling.
Lihat pesawat, lalu ngelakuin.
Ke atas ke pilot dia menantang pesawat itu.
Melakukan transit check, memastikan bahwa.
Selama transit tidak ada defect.
Yang visible gitu ya.
Jadi dia akan cek engine-nya adakah bleed.
Yang rusak, dia akan cek ada tetesan oli.
Tetesan fuel atau tidak. Dia lihat ada.
Pitostatik yang lagi banyak dibahas ini.
Rusak atau tidak, dia akan lihat itu.
Nah, setelah penerbangan terakhir malam.
pesawat itu harus dirawat yang namanya
Daily check. Dia berhenti melakukan daily.
Daily check ini lebih lengkap daripada transit check.
Selain visual dicek semua, beberapa.
Item di dalam kokpit mereka juga cek.
Tapi yang perlu diingat adalah setiap pesawat datang.
Baik daily atau.
Dia akan menanyakan, ada problem apa?
Karena walaupun airku sudah
Menulis di buku logbook, tapi kadang-kadang.
Tulisannya terlalu ringkas. Kita tidak tahu.
Kapan terjadinya. Ya, contoh-contoh problem.
Yang kira-kira bisa dilaporkan atau dicari?
Bagi seorang engineer supaya dia bisa.
Paling gampang kalau kita diskusi yang lagi rame.
Kan masalah di Lion Air itu.
Penerbangan terakhir ada problem.
Dia mungkin dia akan tanya ke.
Kaptennya di ketinggian berapa.
Kapan terjadinya, berapa lama, gimana recovernya.
Seperti itu ya.
Lalu dia akan kembali ke bawah.
Dia akan selain dia meneruskan cek.
Yang harus dikomplitkan di Deli Cek.
Daily check juga memeriksa tekanan ban.
Tekanan ban pesawat itu dicek setiap sehari sekali ya.
Dia akan cek oil semua.
Lalu dia akan mengecek buku.
Buku panduan manual untuk.
Menyelesaikan problem tadi dilaporkan tadi.
Ada dua manual yang akan dicek.
Nah, berdasarkan dua dokumen ini
Dia akan melakukan troubleshooting.
Untuk mengetes kembali.
memperbaiki dan mengetes kembali
Bahwa problem itu sudah hilang atau tidak.
Lalu sang engineer tadi harus menulis di.
Di logbook tadi perbaikannya.
Dan itu menjadi dasar captain selanjutnya.
Penerbangan selanjutnya untuk.
Menyatakan saya siap menerbangi pesawat ini.
Kalau itu nggak ada, dia nggak mau.
Tapi engineer ini bisa biasanya mencek.
berapa orang dan kemudian apa yang dia lakukan
Ada mata lain lah istilahnya.
Untuk memastikan bahwa ini sudah benar benar dilakukan.
Dan memang dilakukan semestinya lah.
Istilahnya kan kadang-kadang kan sering.
Ada shortcut atau jalan pintas.
Atau dikatakan sudah ngecek.
Tapi sebenarnya belum dicek gitu.
Untuk beberapa problem ya.
Itu ada yang kategorinya butuh namanya double inspection.
Kalau di istilah di regulasinya.
Itu harus dilakukan.
Contohnya apa problemnya kalau yang
Kalau kita punya problem di engine.
Kebanyakan harus double inspection.
Jadi setelah barang itu dicopot, dipasang lagi.
Harus ada orang lain.
nggak boleh orang yang sama yang mengerjakan
Melihat benar nggak pemasangan seperti ini.
Benar nggak part yang dipasang seperti ini?
Benar nggak dia mengerjakan dengan prosedur yang.
Setelah itu waktu dites itu harus berdua orang.
Yang melihat tesnya hasilnya.
Dan juga kita biasa kalau di
Pengalaman saya dulu.
Inspektor lapangan itu dia akan selalu melakukan random.
Dia akan ngecek.
Dia akan menanya ke.
Kalau di airline tuh ada namanya maintenance control center.
Dia tempat penampungan semua problem.
Akan dilaporkan ke MCC.
Lalu MCC akan melaporkan ke unit terkait.
Ada problem tentang kabin pesawat.
akan dilaporin ke cabin
Kalau problem tentang structure ada retak.
Itu kita akan laporkan ke teman-teman di structure.
Tadi yang engineer tadi.
Inspektor tadi dia punya akses untuk ke MCC.
Dia akan lihat, oh, problem ini ternyata harus.
Harus dimonitor dengan ketat.
Dia akan mendatangi, dia akan melihat.
Dia akan mensupervisi.
Logikanya seperti itu.
Nah, tadi dikatakan bahwa kapten nanti setelah melihat hasil itu.
Dia yang menyatakan bahwa dia akan.
Accept, dia akan untuk terbang berikutnya.
Ada misalnya orang yang mengatakan bahwa.
Ini Captain layak terbang.
Jadi istilahnya dari.
Kalau engineer sudah tanda tangan.
Dia dikasih otorisasi untuk menyatakan.
Pesawat ini layak terbang itu engineer.
Engineer, tapi bahwa dia terima akan menerbangkan itu.
Nah, ini kadang-kadang bisa ada terjadi.
Perbedaan pendapat antara engineer dan.
Banyak captain kadang-kadang gini.
Kalau kita melakukan troubleshooting perbaikan.
Tapi tidak ada pergantian komponen.
Ada beberapa kapten yang rewel.
Kok kenapa komponennya nggak diganti?
Kita udah tes, di tesnya nggak ada.
Berdasarkan buku manual yang dari pabrik itu.
Bahwa menyatakan bahwa setelah dites.
Tidak ada problem.
Trouble tidak muncul lagi, itu layak terbang.
Biasanya captain juga hanya akses.
Nah, ini kan setelah daily use ya.
Tapi kalau misalnya dari maintenance berkala.
Ganti komponen, ganti suku cadang.
Dan lain sebagainya.
Itu biasanya dilakukan berapa kali?
Misalnya dalam satu bulan atau satu tahun.
Karena kan pesawat kan pertama usianya kan berbeda-beda.
Kedua, tipenya juga kan berbeda.
Dan teknologinya juga berbeda beda.
Di pesawat itu ada tiga hal yang kita rawat ya.
Selain airframe, badannya pesawat.
Dengan sistemnya, lalu ada juga engine.
Lalu ada komponen.
Komponen tadi yang tadi Bu Desi bilang.
Ada maintenance berkala seperti yang gampang lah.
Itu juga secara berkala harus ditimbang.
Beratnya terus ditimbang juga.
Dites juga hidrostatik masih kuat nggak.
Nahan tekanan dia.
Nah, kalau dia tidak pas, dia harus diganti.
Kita ganti yang baru.
Tapi kalau dia pas, dia akan boleh dimasukin shop.
Keluar lagi, dipasang lagi, itu boleh.
Permasalahannya kita gini.
Kalau maintenance itu juga sama.
Kalau ada finding harus diselesaikan.
Yang kadang-kadang bagi saya selalu waktu saya memimpin airline.
Bagian tekniknya adalah.
Maintenance itu tidak melulu masalah technical.
Kadang-kadang masalah tadi.
Berhubungan dengan maintenance cost, budget.
Bahwa kita harus bisa menyediakan budget saat kita perlukan.
Jadi tidak hanya semudah itu ya.
Jadi misalnya mengganti suku cadangan ulang.
Ya ada budgetnya kita tunggu.
Terutama yang mahal-mahal.
Kayak engine itu kan mahal.
Kita harus benar-benar jauh-jauh hari bisa memprediksi.
Kapan engine akan harus diganti.
Tapi ini pesawat baru ya.
Kita lihat JT 610 ini ternyata kan baru bulan.
Sekitar hanya 800 jam penerbangan.
Yang Anda lihat ini ada beberapa.
Kalau pesawat baru.
Itu harusnya kan tidak perlu maintenance.
Atau tidak perlu terlalu banyak pengecekan?
Atau justru karena masih baru?
harus ada prosedur yang lebih mudah
Prosedur yang berbeda misalnya.
Dengan pesawat yang sudah dipakai selama 2 tahun.
Kalau pesawat baru itu.
Dihasilkan dari suatu desain baru.
Orang istilah terkenal dengan baby sickness.
Ya. Jadi dari awal ada kerusakan rewel. Gitu. Rewel.
Sampai nanti sang pabrik itu akan mengeluarkan.
Banyak service bulletin untuk memperbaikinya.
Dan ada juga masalah production sickness.
Ya, kita kalau ke tukang jahit.
Kalau dia menjahit tiga baju pertama mungkin masih kaku.
Masih suka salah begitu baju yang.

Bisa juga seperti itu.
Permasalahan gini, kalau bagi saya.
Pesawatnya makin advance ini membutuhkan.
Suatu upgrade skill juga dalam beradaptasi dengannya.
Karena setahu saya kalau pesawat zaman sekarang.
Seperti Max 8 atau Airbus A320 Neo.
Di pesawat itu udah ada komputer yang menyatakan.
Apakah dia flight deck effect?
Atau maintenance status istilahnya.
Iya, nah mungkin ini kita harus lebih rinci lagi.
Mengenai ini kan jadi merupakan ada kejanggalan-kejanggalan.
Ataupun sesuatu yang harus kita pelajari lah.
Kita istirahat sebentar, Pak.
Tapi lebih jauh mengenai hal ini kita akan lanjutkan.
Setelah yang berikut ini.
Insight akan segera kembali.
Ya, Anda masih bersama Insight kita.
Masih bersama Ananta Wijaya.
Kita masih seputar ya.
Safety atau masalah keselamatan penerbangan.
Khususnya di Indonesia yang sebenarnya kita harusnya.
Sudah cukup bangga karena.
Dulu pernah di ban ya.
Dilarang untuk terbang di wilayah internasional.
Sekarang sebenarnya sudah tidak ada larangan.
Itu berarti sudah banyak perbaikan yang dilakukan.
Oleh para maskapai Indonesia.
Tapi dengan kecelakaan yang terjadi baru-baru ini.
Mungkin kita juga harus merefleksi ya.
Apa kira-kira yang masih perlu dilakukan? Nah, saya
Kita lihat tadi.
Salah satu yang istilahnya beda.
Atau merupakan kejanggalan dan juga pertanyaan adalah.
Pesawat ini pesawat relatif baru.
Bisa dikatakan itu sangat baru.
Dan pesawat ini juga walaupun 737.
Tapi 737 Max 8 yang katanya serba digital.
Fuel efficient dan lain sebagainya.
Nah, ini bagaimana?
Apa yang Pak Ananta lihat sebagai ya ada teething problem atau baby problems.
Tapi kalau kita misalnya beli upgrade ya.
HP atau gadget yang baru.
Kan ada proses harus belajar ini.
Ini gimana sih caranya bekerjanya ini?
Apakah ada elemen itu yang memang mau tidak mau harus dilakukan?
Sehingga betul-betul familiar ya dengan pesawat baru ini.
Saya pikir itu salah satu faktor ya bahwa.
Kalau pesawat baru tuh kita butuh training baru.
Kita harus jujur bahwa kita butuh training baru.
Lalu kita harus beradaptasi dengan cara pesawat ini bekerja.
Cara kita mengatasi problem.
Juga harus kita ikuti caranya.
Sorry, tapi yang memerlukan training kan berarti seluruh engineer.
Technician termasuk pilotnya itu sendiri dan awak kita.
Harus jujur juga kalau memang kita masih ada yang belum paham.
Maka kebanyakan kalau di operat.
Di manufacture baru ngeluarin pesawat tipe baru.
Dia akan mengirim satu paket engineer mereka untuk sebagai apa, mentor.
Itu sering sekali lah seperti itu.
Dan berapa lama biasanya pendampingan dilakukan?
Itu tergantung negosiasi kita.
Kadang bahkan bisa sampai 1 tahun, 3 bulan, tergantung.
Tergantung kita yang mintanya gitu.
Terkadang kita lupa minta.
Gitu ya. Itu kita akan dapat pendampingan dan kita jadi bisa beradaptasi.
Karena bagi saya memang terus terang.
Pesawat semakin modern itu semakin sensitif.
Tapi itu semakin memudahkan sebenarnya.
Oh, saya rusaknya di sini.
Saya butuh diperbaiki.
Itu mereka bilang.
Mungkin ada lampu yang flashing atau suara.
Atau sinyal yang terlambat tersampaikan aja tuh dia akan bilang.
Ini sinyal terlambat.
Kalau melihat ya kejanggalan kejanggalan.
Karena ini sekarang menjadi.
Kita masih dalam proses investigasi.
Tapi merupakan pertanyaan khususnya dari para pakar aviasi juga.
Misalnya yang baru, pesawatnya yang relatif baru.
Tapi pilotnya juga relatif berpengalaman.
Dan cuacanya baik dan lain sebagainya.
Pak Ananta sendiri melihatnya.
Apa yang masih menjadi tanda tanya dan kira-kira ya kalau bisa mengamati.
Kemudian hilang dari radar.
Kalau kita lihat dari cara pilot berkomunikasi.
Dia bilang sama
Cuman sayangnya dia bilang ke towernya kan.
Kita nggak tahu apa.
Kalau dulu selalu lihat grafik ya dari ADSB out.
Juga kita lihat bahwa.
Memang kelihatannya pesawat itu butuh waktu lama untuk distabilkan.
Pesawat begitu problem kan.
Pilot itu tugasnya menstabilkan pesawat.
Agar bisa dikendalikan untuk tujuan berikutnya sebenarnya gitu ya.
Nah, yang bagi saya jadi pertanyaan adalah.
Problem apa pertama yang muncul?
Kita nggak pernah tahu.
Yang jelas begini, Bu.
Kalau kita punya problem di darat, ya.
Terus tidak kita atasin.
Itu akan menjadi beban pilot pada penerbangan berikutnya ya.
Kalau kita anggap.
Benerinnya nggak bener-bener benerin gitu ya.
Nah, setiap ada problem di atas.
Untuk mempertahankan pesawatnya bisa safe.
Nah, kalau cuma satu mungkin oke.
Tapi kalau ada dua kondisi NNC tadi.
Memang paling wise kita menunggu black box ya.
Tapi kalau asumsi saya.
Asumsi positif saya bahwa sang engineer sudah membenarkan untuk problem berikutnya.
Problem sebelumnya.
Jadi artinya problem itu tidak muncul lagi.
Tapi kalau problem itu muncul lagi.
Tapi di situ ya mata rantai yang paling lemah ini kira-kira mana?
Karena ya, kalau kita lihat tadi ada yang dari pengamat Amerika mengatakan.
Ini masalah speed sama altitude yang.
Nah, itu kira-kira menurut Pak Ananta itu sendiri itu.
Di mana lah ininya?
Terlalu dini untuk mengatakan itu tidak teratasi gitu bagi saya.
Tapi sangat mudah.
Dari segi misalnya human error, dari segi technical.
Dari segi apa ini yang paling memungkinkan apa penyebab?
Kalau melihat ininya lah kan.
Kalau lihat profil terbangnya banyak sekali kemungkinan yang bisa terjadi pada kondisi seperti itu ya.
Itu yang saya juga nggak mau mendahului si black box.
Tapi kalau lihat penerbangan sebelumnya kita asumsikan.
Bahwa pesawat benar-benar fix.
Tapi kita nggak tahu.
Nah, kalau bagi seorang investigator sangat gampang untuk mengetahui.
Benar nggak pekerjaan ini diselesaikan dengan benar oleh teman-teman engineer waktu malam itu ya.
Itu yang jadi krusial, pertanyaan krusial itu di sana.
Karena kalau itu tidak benar-benar benar, itu akan jadi load buat pilotnya.
Dan memang ini harus diinvestigasi, biasanya memakan waktu cukup lama kan.
Bukan saja hanya melihat cek black box.
Tapi menelusuri kira kira di mana ini bagian yang harus diperbaiki.
Tapi kalau secara keseluruhan.
Setelah ini kira-kira follow up-nya itu bagaimana?
Apakah ini berarti harus ada perubahan dalam sistem pengecekan atau monitoring?
Khususnya dari para regulator itu sendiri terhadap apa yang harus dilakukan supaya tidak terjadi lagi?
Apa? Karena harus ada sanksi atau pelajaran yang.
Kita sudah belajar waktu kejadian Air Asia ya.
Kalau nggak salah Dephub saat itu juga ngeluarin instruksi untuk memonitor namanya repetitive problem.
Harus dilaporkan mereka.
Repeated problem itu problem yang muncul lebih dari satu kali dalam suatu periode tertentu.
Itu harus dilaporkan.
Mungkin itu juga.
artinya kita pengen tahu kayak kejadian kemarin itu sebenarnya udah pernah terjadi belum
Problem itu sebelumnya.
Terus lapor kedua.
Nah, yang kedua adalah tadi proses kualifikasi orang.
Pihak regulator harus bisa menjamin bahwa benar nggak sih operator itu benar-benar menguasai secara teknis.
Dan secara operasional tentang pesawat baru ini gitu.
Nah, itu dia.
Jadi berarti kan harus ada.
Pasti mereka pasti akan audit trainingnya.
Lalu pemberian otorisasi license dari quality assurance di airline itu terhadap engineer juga prosesnya juga harus dipantau.
Apa hanya sekedar interview, apa benar-benar ujian tertulis yang cukup memastikan bahwa sang engineer benar-benar mampu untuk melaksanakan.
Nah, katanya pesawat ini kan pesawat Boeing ya, berarti pesawat yang keluaran dari Amerika Serikat.
Tapi katanya di lease atau dimiliki oleh perusahaan di China gitu.
Apakah ini mempengaruhi terhadap hal-hal seperti itu atau tidak ada kaitannya?
tidak sama sekali
Hal yang sangat lazim untuk airline itu menyewa pesawat ya.
Karena memang kalau untuk beli butuh modal besar sekali.
Bahkan bagi saya kalau dia menyewa, sebenarnya dia akan secara safety harusnya lebih aman.
Karena apa? Sang lessor itu juga akan datang mengaudit sewaktu-waktu untuk memastikan bahwa asetnya tidak rusak.
Karena proses maintenance itu tidak hanya merawat pesawat supaya tetap bagus, tetap airworthy.
Juga mempertahankan asetnya, value asetnya.
Jangan sampai kalau pesawat kita banyak kerusakan, bocor sana, bocor sini istilahnya gitu ya.
Itu aset harga bisa turun.
Nah, misalnya Pak Ananta, ternyata pesawat ini karena kesalahan teknis dan yang berhubungan dengan produk itu sendiri.
Misalnya ini tanggung jawab Boeing atau Oh, sudah.

ini tanggung jawab boeing atau
oh sudah pasti
mereka seperti apa

Desain-desainnya terus dan tidak tertuang di dokumen maintenance, dokumen operasional.
Jelas pabrik itu akan menanggung kesalahannya secara tidak langsung.
Biasanya nanti authority regulator pabrik itu, kalau dalam case ini Boeing adalah FAA.
Dia akan ngeluarin namanya Airworthiness Directive.
Perintah yang harus dilakukan untuk semua operator harus mengerjakan ini supaya
perintah yang harus dilakukan terus semua operator harus mengerjakan ini secara langsung

Maksud saya harga pesawat Boeing ini jadi tidak populer lagi.
Jadi dia akan kena akibatnya secara tidak langsung seperti itu.
Dan ternyata ini kan juga paling banyak ya dibeli oleh maskapai Lion.
Dan juga dengan maskapai penerbangan di

Baik, terima kasih Pak Ananta.
Tentu saja kita juga mengharapkan tragedi seperti ini tidak terulang lagi.
Karena memang luar biasa menimbulkan apa ya istilahnya.
karena memang luar biasa menimbulkan
Tunggu hasil investigasinya nanti dan mungkin kita undang kembali ya Pak Ananta untuk.
Terima kasih. Berdiskusi. Ya, terima kasih. Pilot dan kru pesawat memang harus dalam kondisi yang prima dalam setiap penerbangan. Apa saja rangkaian
Tes kesehatan yang harus mereka jalani.
Insight akan segera kembali dengan narasumber lainnya sesaat lagi.
Ya, masih dalam Insight, kesehatan menjadi salah satu faktor penting bagi pilot dan kru pesawat sebelum melakukan penerbangan.
Nah, seperti apa rangkaian tes kesehatan yang harus dijalani?
Oleh para pilot dan kru pesawat. Kita akan membahasnya kali ini bersama Dr. Wawan Mulyawan,
Ketua Umum Perhimpunan Dokter Spesialis Kedokteran Penerbangan Indonesia.
Atau disingkat sebagai Perdospi.
Baru satu bulan katanya jadi ketua ini ya Perdospi ini dan sudah ada tantangan yang cukup berat.
Nah, kita tadi sudah membahas mengenai persiapan sebuah pesawat itu untuk dinyatakan layak terbang.
Nah ini berat.
Sekarang kita fokus.
Kepada apa yang harus disiapkan sehingga kru ataupun pilot itu dinyatakan siap layak untuk membawa pesawat.
Jadi istilahnya fit or not unfit gitu ya.
Jadi pertama, selama mereka sudah menjadi penerbang aktif, itu mereka harus dicek secara rutin.
Ini kita bicara penerbang sipil ya.
Itu 6 bulan sekali.
Setiap 6 bulan mereka harus.
Checklistnya itu semua.
Jadi baik pemeriksaan fisik, mulainya sebetulnya dari anamnesis ya, dari wawancara.
Kemudian pemeriksaan fisik mulai dari ujung kepala sampai ujung kaki.
Dan pemeriksaan termasuk adalah untuk jantung khusus biasanya diperiksa untuk EKG.
Nah, biasanya dijadikan inilah poin yang paling penting.
Ini kan berbeda ya.
Profesi ini misalnya dibanding kalau yang mereka yang bekerja di darat lah ini.
Apa apa saja yang membedakan tes kesehatan yang dilakukan khususnya kepada kru dan pilot lebih utama?
Jadi yang terpenting sebetulnya ada beberapa bagian yang menjadi sorotan dari seorang kru, terutama pilot ya.
Itu yang pertama pasti adalah mata.
Mata itu penting sekali.
Karena tanpa mata yang prima tentu sulit.
Jadi contohnya nggak boleh pakai kacamata.
Boleh, kalau sudah jadi pilot aktif boleh.
Tapi kalau kadet atau calon itu mereka tidak boleh pakai kacamata.
Tapi kalau misalnya karena usia atau sudah saking lamanya menjadi.
Karena sekarang kan pilot sampai usia 65 ya, mereka boleh menjadi pilot komersial.
Kemudian yang kedua pendengaran tentu aja.
Jadi pendengaran itu juga menjadi fokus yang penting.
Kemudian yang ketiga tentu bagaimana mereka bisa mengoperasikan tangan maupun.
Kakinya dengan baik karena mereka harus menggunakan itu dengan baik.
Itu juga harus dicek.
Lalu tentu fungsi-fungsi yang ke arah tubuh dalam.
Jantung, paru-paru, ya, itu adalah hal-hal yang menjadi pemeriksaan.
Dan ini dilakukan oleh dokter memang khusus untuk yang melayani.
Untuk saat ini pemeriksaan untuk pilot komersial itu disebut sebagai kelas 1 pembagiannya.
Itu dilakukan di Balai Kesehatan Penerbangan Kemenhub.
Jadi mereka setiap 6 bulan sekali harus datang ke sana.
Termasuk tadi pemeriksaan jantung itu juga EKG maupun treadmill ya.
Nah, apa yang misalnya dinyatakan bahwa oke, ini tampaknya tidak lulus lah istilahnya setelah 6 bulan ini.
Mungkin harus istirahat dulu atau harus ada perawatan berikutnya.
Yang biasanya paling sering dialami oleh mereka yang sudah sering sekali ya melakukan penerbangan.
Jadi kalau penerbang aktif memang.
Mereka itu filosofinya itu adalah keep them flying.
Jadi bagaimana mereka itu sedapat mungkin tetap diterbangkan.
Nah, untuk alasan-alasan fisik biasanya hanya kalau menyangkut soal tadi itu.
Penglihatan, pendengaran, kemudian alat-alat tubuh yang untuk tangan maupun kaki.
Nah, kemudian yang hal lain yang mungkin akan menjadi catatan penting adalah kelainan pada jantung.
Dan juga paru-paru.
Kemudian yang juga akan dinilai adalah.
Jadi harusnya seorang pilot itu dia kalau bisa nggak merokok gitu, menjalani hidup sehat.
Atau ini masih diperbolehkan?
Kalau merokok Tidak. Ada larangan.
Selama mereka di luar dari kabin atau di daerah yang mereka boleh merokok itu tidak ada halangan.
Hanya kalau untuk alkohol misalnya itu ada batas 12 jam.
Sebelum ini sudah harus bebas dari alkohol.
oke itu untuk pilot yang aktif
Tapi misalnya yang kadet ya masih menjadi calon.
Mau jadi calon, itu ketat.
Yang membuat ketat.
Yang dilihat dari segi kesehatan itu.
Selain fisik kan pasti harus ada mental.
Apakah orang ini misalnya cocok menghadapi stres atau tekanan dan lain sebagainya.
Itu semua apa apa saja yang
Jadi untuk pemeriksaan yang sifatnya non fisik itu sangat penting sekali.
Baik dari sisi kejiwaan yang terkait dengan.
Kemungkinan ada kelainan itu diperiksa oleh seorang psikiater.
Maupun yang terkait dengan kondisi kejiwaan secara umum.
Yang akan biasanya diperiksa oleh seorang psikolog.
Nah, itu ada pemeriksaan pemeriksaan khusus.
Misalnya saja yang dilakukan oleh seorang psikiater itu ada pemeriksaan namanya MMPI.
Jadi pemeriksaan di mana dia harus mengisi suatu apa namanya.
Lembar, banyak sekali.
Ada sekitar berapa ratus pertanyaan.
Yang harus dia jawab.
Yang nanti akan mengarahkan apakah ini nanti.
Ini sekarang sudah menggunakan komputer.
Jadi ketika dimasukkan ke dalam data komputer.
Sudah ketahuan ini kira-kira ada permasalahan kejiwaan atau enggak.
Jadi kelihatannya semacam algoritmenya lah ini.
Apakah orang ini cocok menjadi seorang pilot atau tidak.
Dan ini dilakukan oleh mereka yang memang paham ya.
Mengenai apa yang dibutuhkan dari kesehatan seorang pilot.
Ataupun mau ya krunya.
Nah, itu tadi disebutkan.
Setiap 6 bulan rutin ya.
Dan ini biasanya berapa lama kalau melakukan tes ini?
Bisa seharian atau hanya?
Kurang lebih mereka satu hari.
Berarti kan mereka kan harus terus menerus terbang.
Apakah sebelum naik ke kokpit, sebelum terbang itu ada pengecekan?
Yang khusus ini jangan-jangan orang ini mungkin ada ya.
Mengkonsumsi mungkin hal hal yang tidak.
Tidak boleh.
Dan lain sebagainya itu bagaimana?
Jadi tadi yang rutin 6 bulan ya.
Kemudian yang sekarang dilakukan dalam saat mereka akan melakukan tugas.
Jadi sebelum mereka on duty itu mereka sampai di bandara.
Mereka harus melakukan namanya pemeriksaan pre-flight.
Jadi yang dilakukan di situ sebenarnya untuk yang sifatnya fisik langsung itu sederhana saja.
Seperti misalnya tekanan darah.
Nah, itu yang.
Kalau misalnya tekanan darahnya tinggi.
Itu bagaimana? Biasanya tindakannya?
Oh, di Kalau tinggi dalam pengertian tinggi itu tidak tinggi seperti misalnya contoh ini sekarang tekanan darahnya 140/90 itu kan masih sudah mulai masuk.
Tapi tentu tidak seperti itu.
Tapi ada keluhan dan juga tinggi sekali misalnya.
Ini 200, 110 misalnya.
Biasanya yang memerlukan istilahnya oh tidak boleh ini tidak layak karena terlalu tinggi itu berapa?
Itu sebetulnya lebih kepada.
Ada judgement seorang dokter yang memeriksanya karena pedoman yang ada di internasional untuk kelainan hipertensi itu kan kurang lebih sekitar 140/90.
Bahkan di atas 130 saja sekarang sudah disebut sebagai prehipertensi.
Tapi itu masih berdasarkan judgement dari seorang dokter.
Jadi dia akan tanya misalnya apakah ada sekarang sakit kepala.
Kemudian itu untuk tekanan darah.
Kemudian juga mereka akan ditanyakan.
Lalu setelah itu ada pemeriksaan yang dilakukan utamanya terutama dua hal.
Sekarang ini belakangan ya.
Itu sudah memang sudah agak lama.
Dan kemudian yang kedua adalah sekarang juga untuk narkoba.
Dan itu harus rutin?
Itu dilakukan, tetapi untuk pemeriksaan itu kalau saya lihat itu lebih ke random.
Wawan, ini kan banyak sekali maskapai di Indonesia.
Perdospi kan pasti menanganin seluruhnya kan.
Atau hanya maskapai-maskapai tertentu saja?
Ya, itu memang permasalahannya.
Kelihatan nggak misalnya?
Permasalahannya Mbak Desi ya.
Jadi kita itu sebetulnya cukup.
Ya, kita tentu sangat prihatin atau duka yang mendalam dengan kejadian-kejadian yang ada.
Tetapi kita juga merasa prihatin sebetulnya dengan bagaimana maskapai itu belum.
Secara tepat mengelola kesehatan penerbang ini.
Jadi bayangkan sekarang dari semua maskapai yang punya tenaga kesehatan penerbangan yang mereka permanen bekerja di situ.
Itu hanya satu.
Hanya satu saja yang.
Hanya satu saja.
Mungkin kita tidak sebut namanya, tapi mungkin bisa menduga yang mana.
Jadi yang lainnya itu mereka bagaimana?
Tidak melakukan tes kesehatan secara rutin itu sendiri?
Kalau tes kesehatan tentu karena itu kewajiban.
Ya, itu karena sekali 6 bulan.
tapi maksudnya yang daily setelah
Yang daily dan juga yang penting itu adalah mengelola bagaimana kehidupan pilot dalam keadaan sehari-hari.
Jadi sebetulnya dokter spesialis kedokteran penerbangan atau juga seorang dokter penerbangan atau istilahnya flight surgeon.
Itu sebenarnya bagaimana mereka daily living daripada seorang penerbang itu bisa mereka ikuti.
Misalnya tidurnya bagaimana, keluarnya.
Jadi mau tidak mau harus ada dokter setempat yang memang khusus untuk melakukan.
Dan itu ternyata banyak maskapai yang tidak menganggap itu sesuatu yang.
Betul sekali. Jadi kami memang sekarang ini betul-betul sedang mendorong agar semua maskapai harus ada dokter.
Ini mungkin harusnya dijadikan, ini merupakan sebuah regulasi yang harusnya diterapkan atau masih belum?
Secara umum itu ada dinyatakan ya di peraturan, tetapi belum menjadi satu kewajiban yang kalau tidak melakukannya ada sanksinya.
mungkin ini harus dipikirkan ke depan karena
Ya, itu yang sedang kami perjuangkan sekarang.

Baik, kita istirahat sebentar, Pak Wawan.
Tapi ini mengenai masalah serius ya, karena sering sekali beberapa ya kecelakaan bukan saja di Indonesia tapi yang terjadi di seluruh dunia.
Ini karena ada masalah di pilotnya.
Nah, ini kira-kira bagaimana menanganinya supaya ke depan juga bisa termonitor terus menerus ya.
Kita lanjutkan setelah yang berikut ini.
Jadi tetaplah bersama Insight.
Ya, terima kasih masih bersama Insight.
Kita lanjutkan perbincangan ditemani oleh Dr. Wawan Mulyawan, Ketua Umum dari Perhimpunan Dokter Spesialis Kedokteran Penerbangan Indonesia atau Perdos.
Pak Wawan, saya cukup kaget dan juga prihatin ya kalau misalnya ya seharusnya ada dokter yang memang ditempatkan oleh maskapai.
Yang khusus memang untuk menangani, mentes dari hari ke hari ya kesehatan pilot dan kru.
Dan mungkin cukup ini juga ya, filosofi keep them flying.
Jadi berarti kalau bisa terus menerus.
Nah, sementara itu kan pasti ada faktor-faktor dalam profesi ini yang berdampak terhadap kesehatan. Itu yang paling utama apa apa saja faktor yang bisa berdampak?
Yang berdampak tentu mereka ini kan pekerjaannya.
Luar biasa.
Sehingga faktor faktor seperti kelelahan, faktor stres itu betul-betul harus di manage.
Dan itulah sebetulnya bagaimana di apa namanya, bukan di on duty-nya, malah di off duty-nya ya kan.
Nah, ketika dia berarti harus ada monitoring terus menerus.
Ada monitoring terus menerus.
Mungkin ada maskapai yang punya mungkin dokter umum.
Tapi kalau mereka tidak memahami bagaimana tentang.
Pengelolaan kesehatan penerbangan tentu akan berbeda dengan seorang flight surgeon atau bahkan seorang spesialis kedokteran penerbangan.
Apalagi ini kan bisa saja menyangkut kejiwaan.
Dari segi pribadi, hidup pribadinya seperti apa.
Ini kan bisa berdampak terhadap moodnya atau kesehatan mentalnya dan lain sebagainya.
Pak Wawan, idealnya perlu berapa jam seorang pilot ataupun kru haruslah misalnya tidur, beristirahat?
Dan memiliki apakah itu nutrisi yang pola makan yang sehat dan lain sebagainya.
Ya, memang kami melihat bahwa kebetulan ada seorang murid saya di program pendidikan dokter spesialis kedokteran penerbangan ini yang melakukan penelitian tentang itu.
Dan terlihat sekali bahwa bagaimana pengelolaan mulai dari jam tidur, kemudian kehidupan sehari-hari.
Lalu bagaimana berinteraksi dengan keluarga.
Itu masih menjadi hal yang belum diawasi atau ada supervisi yang cukup memadai di sana.
Nah, ini akan di-push supaya.
Ke sana karena kita lihat, saya ingat itu beberapa tahun yang lalu ya.
Pesawat yang Lufthansa ternyata co-pilotnya itu memiliki gangguan kesehatan mental yang akhirnya berakibat fatal ya.
Istilahnya bunuh diri dengan.
Menabrakan pesawatnya itu ke tebing.
Ngajak-ngajak orang.
Ini kan berarti ada sesuatu yang miss dalam rangkaian pengecekan dari segi mental maupun dari segi psikologis.
Nah, ini supaya ke depan kita meminimalisir lah pilot error ini.
Memang di sebuah kegiatan penerbangan itu tidak hanya di on duty-nya itu yang menjadi perhatian, tetapi justru yang pas off duty itu. Nah,
Di off duty itu sebetulnya ada dua profesi yang sangat terkait dengan itu.
Yang pertama adalah seorang dokter penerbangan tentu aja.
Apalagi kalau di situ bisa seorang dokter spesialis kedokteran paru lebih bagus lagi.
Dan di situ juga ada psikolog.
Nah, ini dua apa namanya?
Masih sampai saat ini masih belum.
Ya, ada beberapa maskapai yang mereka punya juga psikolog mungkin yang ke sana, tapi juga belum, yang saya dengar itu juga belum secara khusus mereka itu.
Tapi apa yang menjadi kendalanya? Apakah ini karena masalah dianggap tidak penting atau dari segi cost atau apa?
Karena kan sebenarnya dengan menempatkan seorang dokter atau psikolog dari segi cost kan tidak terlalu besar.
Kami melihat bahwa mungkin di pola pikir ya.
Pola pikir bagaimana melihat bahwa seperti kesehatan ini dia lebih dilihat sebagai sebuah mungkin cost.
Kami melihat dari Perdospi, kesehatan ini adalah investasi.
Investasi untuk sebuah dunia penerbangan yang betul-betul ideal.
Jadi di sini investasinya, misalnya investasi untuk pencegahan.
Apalagi kalau terjadi kecelakaan kan langsung berdampak terhadap image dari penerbangan.
Kita tahu seperti Adam Air misalnya yang waktu yang lalu bahkan akhirnya.
akhirnya belum tikar kan
Dinyatakan tidak boleh terbang dan akhirnya mereka menyatakan.
Nah, ini upayanya untuk mendorong ke situ bagaimana?
apa yang dilakukan oleh pak wawan sebagai ketua pertanian
Sekarang kami lebih kepada dua hal yang kami lakukan.
Yang pertama adalah bagaimana kami melakukan koordinasi dan sosialisasi dengan para pemangku kebijakan.
Karena supaya ini betul-betul.
Sini Kementerian Perhubungan dalam hal ini atau?
Artinya secara umum kan di situ ada Kementerian Perhubungan, ada Kementerian Kesehatan.
Kami tentu akan terus melakukan sosialisasi dan pendekatan dengan mereka karena kebijakan tentu yang penting.
Yang kedua lagi bagaimana kita di lapangan.
Di lapangan ini kami harus melakukan pendekatan dan juga sosialisasi yang lebih mungkin sifatnya itu lebih informal.
Baik dengan maskapai, dengan bandara juga.
Karena sekarang sebetulnya setiap bandara kan misalnya punya di sana namanya KKP.
Kantor kesehatan pelabuhan.
Di situ ada dokter.
Dan sekarang.
Hampir semua KKP yang ada di pelabuhan udara itu mereka sudah minimal ikut pendidikan flight surgeon.
Nah, ini juga tentu nanti.
Ya, harusnya dimanfaatkan dong.
Dengan ada kehadiran mereka itu di situ.
Jadi kami juga ke arah sana juga akan kami lakukan.
Memang tidak mudah karena tadi yang saya bilang.
Mungkin mindset itu kita sekarang masih menganggap ini cost.
Enggak, tapi ini mindset yang betul-betul harus diubah karena kalau sesuatu yang salah.
Itu kan akibatnya kan fatal dan banyak merugikan banyak orang ya.
Taruhlah misalnya ada pesawat yang tergelincir atau dan lain.
Setelah itu apakah ada tes yang khusus dilakukan kepada seorang pilot itu untuk mengecek ini apa sih yang terjadi dari segi decision makingnya atau apakah dia. Ya, tentu ketika
Ketika ada dua hal yang disebut dengan insiden atau accident.
Seperti kejadian Lion ini kan namanya accident.
Yang artinya fatal dan
Itu pasti ada keterlibatan KNKT untuk menyelidiki.
Jadi di situ nanti di KNK itu banyak penyelidik.
Salah satunya adalah penyelidik di bidang kesehatan penerbangan.
Anggota kami yang sudah sebagai registered dari investigator di KNKT.
Itu semua dicek.
Baik dari datanya maupun dari pilotnya misalnya, nanti akan ada wawancara dan lain-lain.
Nah, biasanya apa yang ditemukan, taruhlah dalam insiden.
Karena dalam insiden pilotnya tidak meninggal misalnya. Ya, kalau itu
itu findingnya ya
Findingnya apa yang biasanya?
Itu misalnya contoh, kita ambil contoh saja kecelakaan yang belum terlalu lama di tahun 2000.
Itu kecelakaan Lion Air, kalau saya tidak salah itu flight numbernya 904 ya.
Itu kan yang di Bali.
Yang masuk air.
Yang masuk air yang sebelum sampai di landasan sudah masuk.
Itu investigator KNKT yang dari anggota kami itu.
Itu tentu mereka melakukan pendalaman di sana.
Apakah ada faktor-faktor yang memungkinkan dari sisi human factor.
Dan ternyata?
Dan ternyata memang salah satu kesimpulannya bisa dibaca di laporan KNKT itu memang sudah publish.
Bahwa memang ada satu pengambilan keputusan.
Dari di kokpit yang tidak sesuai dengan pada saat di mana cuaca buruk.
Ada hujan, lalu seharusnya pada saat itu sulit melihat.
Ini kan pilot kan memang harus mengambil keputusan dalam hal-hal.
Waktu yang sangat cepat.
Tapi kan harus mereka kan sudah dilatih untuk itu.
Betul, mereka sudah sangat terlatih.
Jadi mungkin ada faktor-faktor yang sehingga membuat keputusan itu dengan salah dan lain sebagainya.
Harusnya bisa dicegah.
Nah, di situlah dokter.
Penerbangan atau spesialis kedokteran penerbang berperan.
Terima kasih banyak, Pak Wan.
Saya rasa ini penting sekali.
Dan ke depan kita harapkan juga ya setiap maskapai memang menempatkan dokter.
Yang paham tentang.
Paham dan psikolog yang paham.
Dan sehingga setiap pesawat yang diterbangkan oleh pilot itu memang betul-betul diterbangkan oleh yang sudah.
Istilahnya dinyatakan fit.
Seorang dokter spesialis penerbangan itu bahkan harus tahu bagaimana.
Kehidupan keluarga seorang pilot dan lain-lain.
Jadi memang sudah harus ke arah sana kita.
Paling tidak untuk mengurangi aspek human error.
Baik, terima kasih sama-sama.
Ya, keselamatan penerbangan menjadi sesuatu yang mutlak harus diperhatikan.
Oleh semua pemangku kepentingan dalam kegiatan transportasi udara.
Untuk mewujudkan keselamatan penerbangan.
Maka diperlukan suatu gerakan penyadaran.
Budaya keselamatan penerbangan.
Melalui gerakan budaya keselamatan penerbangan ini diharapkan dapat memberikan keamanan dan kenyamanan bagi pengguna jasa angkutan udara.
Sehingga tragedi kecelakaan di pesawat udara tidak akan terjadi kembali.
Anda juga dapat menyaksikan Insight di kanal YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye-bye.